Sementara itu, Presiden Joko Widodo mengapresiasi kinerja kepolisian yang berhasil menangkap dua tersangka penyiram air keras ke Novel Baswedan 2 tahun silam.
Presiden meminta semua pihak mengawal proses hukum yang berjalan sehingga apa yang menjadi harapan masyarakat atas kasus Novel bisa terwujud.
presiden joko widodo mengapresiasi kinerja kepolisian yang berhasil menangkap dua tersangka penyiram air keras ke novel baswedan dua tahun silam